Presiden Joko Widodo menegaskan hingga saat ini pemerintah belum memutuskan pelonggaran pembatasan sosial berskala besar dan saat ini baru sampai di tahap pembahasan skenario pelonggaran.
Pemerintah masih meninjau saat yang tepat untuk melakukan pelonggaran.
Pernyataan disampaikan Presiden pada pengantar rapat terbatas di Istana Senin siang.
Presiden menyampaikan 5 poin penting termasuk penegasan tidak melonggarkan PSBB.
Saya ingin tegaskan bahwa belum ada kebijakan pelonggaran PSBB.
Sementara poin lainnya, Presiden meminta pemberdayaan unit masyarakat terbawah seperti RT, RW, dan desa dalam penanggulangan COVID-19.
Sebanyak 10.000 lebih puskesmas akan diberdayakan.
Presiden juga memerintahkan agar bantuan sosial selesai dalam minggu ini.
Presiden juga meminta agar penyebaran wabah di klaster industri diwaspadai.
Belum ada kebijakan pelonggaran PSBB.
Yang sedang kita siapkan ini memang baru sebatas rencana atau skenario pelonggaran.
Yang akan diputuskan setelah ada timing yang tepat, serta melihat data-data dan fakta-fakta di lapangan.
Biar semuanya jelas.
Karena kita harus hati-hati, jangan keliru kita memutuskan.